Partai Demokrat berencana memberikan dispensasi kepada kadernya di sejumlah daerah yang mendukung Joko Widodo di pemilihan presiden 2019.
Padahal Demokrat merupakan salah satu pengusung pasangan Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
Komitmen Demokrat di koalisi Prabowo Sandiaga kembali dipertanyakan.
Sementara Gerindra menganggap keputusan Demokrat itu sebagai hal yang wajar dan merupakan dinamika dalam demokrasi.
Menjelang pemilihan presiden 2019, dinamika di internal Partai Demokrat bergejolak.
Meski pengurus Partai Demokrat Pusat telah menjatuhkan pilihan untuk mendukung pasangan Prabowo Sandiaga Uno.
Hal itu tak membuat kader di bawahnya mengikuti.
Sejumlah nama seperti Tuan Guru Bajang, Deddy Mizwar, dan Lukas NMB memutuskan untuk mendukung kubu Jokowi Ma'ruf Amin.
Jadi kita ingin menyampaikan yang baik-baik ke masyarakat dan harapan-harapan masyarakat.
Serta kerja-kerja nyata yang akan dilakukan ke depan oleh pasangan Jokowi dan Haji Ma'ruf.
Amin. Itu salah tugas saya.
Bisa dalam hal ini sekarang kami sedang mendampingi terus Kiai Haji.
Sesering mungkin bertemu dan juga dengan Pak Moeldoko untuk menyampaikan dengan baik kepada masyarakat seluas-luasnya.
Apa yang baik, bukan apa yang buruk.
Orang lain. Saya kira itu tugas kalian.
Melihat hal ini, Partai Demokrat berencana memberikan dispensasi kepada kadernya di sejumlah daerah yang mendukung Jokowi Ma'ruf di Pilpres 2019 mendatang.
Dikutip dari laman detik.com, Ketua Divisi Advokasi dan Bantuan Hukum Partai Demokrat Ferdinand Hutahaean mengatakan,
Partainya akan mencari formula ihwal dispensasi tersebut agar tak dianggap berdiri di dua kaki.
Soal bentuk dispensasi, Ferdinand menegaskan partainya masih belum menetapkannya.
Ferdinand menambahkan bahwa sikap partai terhadap kader tidak akan menanggalkan dukungan Prabowo Sandiaga.
Sementara Partai Gerindra enggan menanggapi kebijakan.
Partai Demokrat itu, namun Gerindra memastikan koalisi dengan Partai Demokrat tetap solid.
Kepada detik.com, anggota Badan Komunikasi DPP Gerindra Andre Rosiade menyadari keputusan Partai Demokrat itu menimbulkan persepsi miring.
Andre menganggap wajar jika masyarakat menilai Partai Demokrat bermain di dua kaki.
Andre menyebut persepsi miring itu sebagai dinamika dalam demokrasi.
Ya, tidak hadirnya Partai Demokrat dalam beberapa pertemuan dengan koalisi pendukung Prabowo Sandi kembali mengusik.
Persepsi publik akan totalitas partai berlambang Mercy itu dalam koalisi oposisi.
Sementara sejumlah kader justru mendukung Jokowi, terbaru Wahidin Halim, Gubernur Banten.
Disebut-sebut masuk dalam tim kampanye Jokowi Ma'ruf.
Apakah benar Demokrat tidak all out mendukung Prabowo Sandi?
Dan seperti apa sebenarnya sistem atau benarkah ada dispensasi bagi kader Demokrat yang mendukung capres petahana?
Saya sudah bersama dengan dua narasumber di studio.
Ada Bang Jansen Sitindaon, Ketua DPP Partai Demokrat.
Bang Jansen, selamat malam.
selamat malam bang rian
Selamat ulang tahun terlebih dahulu pada Partai Demokrat.
Terima kasih yang ke-17 ini. Yang ke-17.
Berarti sudah masuk ke dewasa.
Oke, dan di sebelah Bang Jansen sudah ada Mas Ari Nur Cahyo, pengamat politik para sindiket.
Selamat malam Mas Ari.
Ya, selamat malam, Mas.
Dan di ujung sambungan telepon ada Bang Ruhut Sitompul ya.
Selamat malam Bang Ruhut.
Selamat malam penonton setia CNN Indonesia.
Selamat malam Bang Ruhut Sitompul.
Selamat malam Bang Ruhut.
Relawan Jokowi yang juga ex kader Partai Demokrat.
Sambil Bang Ruhut menyimak terlebih dahulu dari sambungan telepon.
Saya ingin ke Bang Jansen terlebih dahulu.
Bang Jansen, ini mungkin pertanyaan banyak sekali yang sudah sering diamankan kepada Bang Jansen.
Atau mungkin teman-teman Partai Demokrat.
Tapi ini jawabnya harus jujur, Bang Jansen.
All out nggak sih sebenarnya?
Mendukung Prabowo Sandi untuk Pilpres 2019.
Jadi tanggal 10 Agustus kemarin partai secara resmi sudah ikut mendaftarkan Pak Prabowo Sandi.
Kan itu dia.
Kemudian pasca itu kan Partai Demokrat diminta kemudian untuk memasukkan nama-nama.
Yang akan masuk secara resmi dalam tim sukses Pak Prabowo Sandi.
Juga sudah kita ajukan.
Di pertemuan-pertemuan juga Demokrat selalu mengirimkan wakilnya.
Tapi kalau misalnya kemudian ditangkap dari pertemuan terakhir hari Jumat.
Tidak ada Pak SB di sana.
Kalau hari Jumat.
Atau pertemuan jubir dan lain sebagainya.
Kalau hari Jumat itu kebetulan kan ada pertemuan para ketua umum koalisi Pak Prabowo Sandi di Kertanegara.
Bertepatan, bertepatan ya.
Pak SBY sejak pukul 4 sore itu, karena saya juga kebetulan hadir di rumah Kuningan.
Kita juga sedang rapat internal.
Kaitannya menyambut ulang tahun partai tanggal 9 ini.
Nanti kemudian puncaknya itu tanggal 17 September.
Bapak itu akan melakukan pidato politik.
Lah, di situlah.
Nanti Puncak ulang tahun Partai Demokrat tanggal 17 sekaligus gong ya arah dan sikap Partai Demokrat di Pilpres dan Pileg. Puncak ulang tahun
Karena kan tanggal 20 September sesuai dengan timeline KPU, baru nanti KPU menetapkan siapa calon presiden dan wakil presiden yang akan bertarung di April 2019 besok.
Jadi per saat ini belum ada calon presiden.
Belum ada masih bakal calon semua. Masih bakal semua ini.
Jadi tanggal 17 lah nanti termasuk sikap-sikap terkait persoalan.
Ada 4 atau 5.
Dpd kami ini yang arahnya itu mendukung Pak Jokowi Ma'ruf.
Sebelum nanti kita kebahas ke 4-5 DPD Partai Demokrat, artinya tidak ada keraguan sama sekali?
Kalau ada publik yang menyatakan Demokrat ini setengah-setengah kayak.
Sekarang ini, sekarang kami di tingkat DPP ini mungkin ya, memang harus sedikit kerja lebih keras lagi.
Meyakinkan kader-kader kami di 34 provinsi.
Di 517 kabupaten kota.
Karena memang harapan mereka kemarin harusnya Pak Prabowo ini ngambil Mas AHY lah jadi wakil presiden.
Ternyata kan fakta politik hari ini wakilnya Pak Prabowo itu kan bukan Mas AHY.
Di situlah kemudian kader-kader di bawah itu merasa, ah kalau gini caranya ya ngapain kita dukung Pak Prabowo.
Ada arah-arah ke sana.
Belum lagi ditambah partai kami ini kemarin sebelum majelis tinggi mengambil sikap mendukung Pak Prabowo kan.
Sebelumnya itu kita DPP meminta kepada DPD di tingkat provinsi untuk melakukan pooling.
Antar pengurus sampai tingkat kabupaten kota kan.
Memang hasilnya terpotret.
Misalnya seperti Papua misalnya.
Hasilnya di sana hampir 91-an sekian persen itu pengurus kita di Papua itu meminta agar DPP itu arahnya nanti.
Kalau mendukung calon presiden, dukunglah Pak Jokowi.
Jadi memang informasi terkait Papua dukung Pak Jokowi, Jawa Timur dukung Pak Jokowi, NTT dukung Pak Jokowi, Sulawesi Utara misalnya ini.
Itu sudah terbuka di publik kan.
Waktu itu kalau kita mendukung Pak Prabowo, mereka kasih kata kunci.
Kebetulan fakta elektoralnya kan tidak demikian.
Adalah dinamika-dinamika seperti di dalam Partai Demokrat saat ini.
Biasa itu kan.
Baru tanggal 20 September ditentukan calon presiden.
Sesudah itu baru kita kerja kerja politik kampanye dan segala macam itu 8 bulan ke depan kan.
nanti finishnya itu tujuh belas april dua ribu dua puluh
Nanti 8 bulan itulah kami DPP ini akan menerangkan pelan-pelan ke bawah.
Misalnya ke Pak Lukas lah.
Pak Lukas, sikap kita ini sudah memilih Pak Prabowo Sandi.
Kenapa kok Bapak masih ke Jokowi Maruf misalnya?
Misal beliau menjawab.
Karena di zaman Pak Jokowi pembangunan itu begini, begini, begini, begini misalnya.
Mana Pak portofolionya yang Bapak mau?
Agar kalau Prabowo nanti memimpin.
Juga dia bisa membangun lebih baik dari Jokowi ini, ini.
Nanti kita masukkanlah itu ke Pak Prabowo kan.
Mungkin dengan itu bisa menawarkan hati Pak Lukas di sana.
Kan begitu dia.
Ini kan politik.
Kita partai ini kan harus mendatangi mereka.
Karena ini kan kader-kader unggulan semua ini.
Kita tawarkanlah hatinya.
Itu tugas kami lah itu.
Karena ini kan kader-kader kami kan.
Saya ingin ke Bang Ruhut.
Bang Ruhut masih mengikuti perbincangan?
Bang Ruhut sebagai ex Partai Demokrat.
Sekarang jadi relawan Jokowi.
Apa yang disampaikan oleh Bang Jansen.
Apakah juga diiakan oleh Bang Ruhut?
Atau mungkin Bang Ruhut punya pendapat yang lain?
Mengenai seberapa total Demokrat kali ini.
Di Pilpres 2019 mendukung Prabowo Sandi?
Semoga tidak ada dusta di antara kita.
Itu maksudnya apa tuh Bang Ruhut?
Saya ini tadi terbang dari Jogja.
Kemarin dari Surabaya.
Saya dalam rangka.
Pelantikan relawan Bravo 5.
Kader-kader Demokrat banyak ketemu.
Itu ada Pak.
Ada Pak Ade Karwo betul tidak sih sebenarnya Bang Ruhut?
Tapi kemarin kan beliau kan masih.
Beliau tidak bisa hadir.
Jadi saya mau katakan.
Tapi DPP juga.
Sifatnya begitu sih.
Kami karena ini yang bicara Hinca Panjaitan.
Bersamaan pemilihan presiden dan legislatif.
Kami nggak mau juga.
Presiden menang, kami legislatif kalah.
Dan kader-kader saya tanya.
Hanya dengan kami mendukung Jokowi.
Yang itu.
Bekerja. Nanti menang periode kedua akan melanjutkan pekerjaannya.
Kader-kader kita, apalagi gubernur-gubernur yang dikatakan Pindaon, kader-kader andalan.
Baik itu Lukas, baik itu TGB, baik itu Pak Dekarwo.
yang dikatakan pindaun kader kader

tgb baik itu
pak dekarwo baik itu

Apa yang dikatakan Tindaon tadi.
Pak Prabowo masih.
Kalau akan ini masih panjang, Bos.
Oke, jadi artinya Anda menangkap.
Bahwa memang Demokrat tidak all out.
Atau tidak maksimal mendukung Prabowo Sandi.
Atau ada hal yang lain yang dilakukan oleh partai ini?
Ya setengah hati.
Tapi saya juga jangan salahin.
Waktu dengan Pak SBY.
Memberi uang madu.
Tahu nggak beruang madu?
Apa tuh maksudnya, Bang? Beruang kalau dikasih madu di hidungnya.
Ya, dia semangat.
Tapi kalau nggak dapat madunya dia terkam.
Oke, baik, baik, baik. Bang.
Nanti saya akan ke Mas Ari seperti apa menilai.
Apa namanya politik Demokrat saat ini. Kita harus jeda terlebih dahulu. Terutama nanti Bang Jansen juga akan menjawab bagaimana kader-kader juga informasi mengenai Wahidin Halim ya.
Menjadi tim sukses dari Jokowi Ma'ruf. Nanti kita akan bahas usai jeda.
Prime News akan kembali saat lagi.
Oke, kita masih membahas mengenai komitmen Partai Demokrat mendukung Prabowo Sandi.
Dilihat dari beberapa pertemuan yang tidak dihadiri oleh Pak SBY.
Dan juga kader-kader yang ternyata bertambah lagi.
Yang kemudian mendukung Pak Jokowi Ma'ruf.
Tapi sebelumnya kita dengarkan terlebih dahulu.
Ada pernyataan dari Sekjen Partai Demokrat.
Bang Hinca Panjaitan berikut.
kader kader yang mendukung pak jokowi
yang berbeda pandangan

Sekali lagi selalu kami sampaikan.
Kali ini peristiwa bersejarah di Republik ini.
Pertama kali sejak kita merdeka sudah 73 tahun.
Pilpres dan Pileg itu serentak.
Oke, maka semua energi partai.
Akan ditumpahkan untuk memenangkan.
Baik di legislatif kabupaten kota, provinsi maupun di DPR RI.
Demikian juga Pilpres.
Maka semua partai hari ini akan mengeluarkan strategi.
Jalan pikiran yang bagus untuk mendukung ini.
Oke, mungkin Mas Ari bisa menelaah apa maksud dari pernyataan Bang Hinca tadi.
Sejumlah kader mendukung Pak Jokowi.
Tapi jawabannya agak-agak apa namanya?
Bersayap ya kira-kira begitu.
Tapi sebelum itu juga mungkin bisa ditelaah.
Jawaban dari Bang Jansen tadi.
Sebenarnya bagaimana sih Mas Ari Partai Demokrat hari ini?
Untuk mendukung Prabowo Sandi?
Ya, sebenarnya gejalanya sudah terlihat dari awal.
Ketika koalisi mau dibangun ya.
Sikap Partai Demokrat itu.
Antara bingung, mendua.
Dan sebenarnya karena persoalan utama tadi sudah diungkap oleh Bang Jansen.
Demokrat sangat menginginkan bahwa bagaimana.
Kader utama Partai Demokrat Mas AHY jadi cawapres.
Itu kan fakta politik lainnya.
Jadi fakta politik di elit berbeda dengan kemudian ternyata realitas politik di konstituen.
Kalau tadi ada polling segala macam.
Kalau mau dibuka sebenarnya.
Polling-polling itu sebenarnya realitasnya terbaca dari sikap.

ada lima dpd bahkan beberapa dpd yang berpengaruh dengan dpd dpd
Apa kata lebih banyak lagi DPD yang katakanlah.
Justru berseberangan pilihan dengan sikap DPP.
Ini kan sebenarnya tidak bertemunya antara.
Partai Demokrat di bawah.
Jadi antara elit dan konstituen ternyata tidak sama begitu ya?
Betul, memang itu juga ditentukan.
Tidak samanya ditentukan pada last minute.
Di injury time ketika.
Koalisi akan dibangun.
Demokrat akan ke Pak Jokowi atau ke Pak Prabowo.
Sekarang di pertengahan ini bagaimana, Mas?
Itu kan di awal-awal.
Nah, fakta ini kan satu sisi kan fakta politiknya bahwa.
Partai Demokrat mendukung Pak Prabowo.
Tapi realitas politik konstituen kan mengatakan bahwa.
Dari apa namanya.
Sekian DPD yang mendukung.
Kader-kader utama Partai Demokrat.
Dari Gubernur NTB kemudian.
Jawa Timur, kemudian.
Terakhir Bang Deddy Miswar.
Sekarang Banten juga.
Itu justru mendukung karena.
Kalau terbaca dari hasil polling mungkin mengatakan.
Dukungan kepada apa namanya.
Lawan justru kepada seberang kepada Pak Jokowi ini kan.
Harus disikapi dengan baik karena memang.
Kalau jujur ditanyakan Partai Demokrat.
Sebenarnya kalau hanya mempertimbangkan.
Katakanlah elektabilitas segala macam.
Tapi pasti inginnya ke Pak Jokowi begitu kan.
Tapi kan karena injury time pada saat bangunan koalisi ini dibangun kan.
fakta politiknya akhirnya kita kembali lagi ke bagian sesekatakan
fakta politik mengatakan bahwa pintu lawan sudah dipengaruhi oleh pak jokowi

Pintu Pak Jokowi sudah ditutup semacam begitu.
Dan tidak punya pilihan lain bahwa Partai Demokrat harus.
Mendukung salah satu calon.
Karena kepentingan Partai Demokrat pertama-tama memang harus.
Memenangkan apa namanya Partai Demokrat dulu.
Oke, oke, baik Mas Ari. Kalau begitu.
Pernyataan atau pendapat yang mengatakan.
Demokrat saat ini memainkan politik dua kaki?
Itu terlalu jauh tidak ke sana?
Ya saya mungkin kalau politik dua kaki itu buat outsider Partai Demokrat.
Tapi saya lebih menggunakan bahasanya Partai Demokrat.
Menjaga harmoni.
Keseimbangan antara fakta politik di elit.
Dan kemudian konstituen. Dengan sikapnya juga tidak.
Dan sikapnya juga memberikan dispensasi.
Dispensasi suatu hal yang baru bahwa.
Cukup baik ya untuk dilakukan.
Ya itu kan menjaga keseimbangan harmoni.
Tidak, karena kalau terlalu keras juga Partai Demokrat.
Keretakan di konstituen segala macam.
Karena tadi yang paling penting sekarang kan.
Partai Demokrat tidak bisa mencalonkan cawapres.
Tetapi harus bisa mencalon cawapres di 2024.
Dan Mas Ahaye disiapkan untuk itu.
Dan salah satu persiapan itu adalah.
Demokrat harus memperoleh suara signifikan di.
Di Pileg dua ribu.
Sehingga memainkan dalam tanda petik.
Antara di dua kubu ini seakan-akan.
Berdua kaki tapi sebenarnya berada.
Menjaga harmoni itu sebenarnya.
Bukan khas Partai Demokrat saya, tapi sebenarnya.
Itu sebuah strategi untuk bagaimana memenangkan.
Pertama-tama pileg, karena tadi kan.
Dia harus menang dua-duanya.
Ya, kata Bang Hinca tadi ya.
Bang Jansen, gimana? Ini antara apakah main politik dua kaki?
Atau menjaga harmoni atau gimana?
Sebenarnya ini biar publik dan juga.
Konstituen Partai Demokrat juga.
Lebih terang benderang melihat ini, Bang Jansen.
Jadi gini, apa, Bang Reinhardt ya.
Memang apa namanya itu.
Plural, termasuk di internal Partai Demokrat.
Misalnya ya, ada lima.
Dpd itu coba kami bedah misalnya.
Hasil poolingnya kemarin.
Memang jahitannya itu kenapa?
Kemudian mereka apa namanya itu?
Secara afiliasi politik lebih ingin.
DPP itu ke Pak Jokowi karena.
Politik identitas seperti.
Papua misalnya, NTT.
Sulawesi Utara mayoritas.
Di sana kan pemilih Kristen ya.
Jadi mereka itu.
Memang termasuk pengurus kami.
Kita ini ke Pak Jokowi saja.
Itu sesudah kami bedah ya.
Itu makanya kalau untuk kasus Bang Deddy Miswar.
Ini buat kami anomali sebenarnya.
Jadi dari semua nama-nama yang
Beredar di ruang publik ini yang.
Menyatakan akan mendukung Pak Jokowi ini yang paling
Anomali itu adalah Kang Deddy Mizwar.
Di Jawa Barat. Kalau dibantah ini.
Paling baru gimana, Bang Jansen? Kalau di Banten kami sudah mengkonfirmasi.
Langsung ke Pak Wahidin Halim.
Jadi beliau menyangkal.
Dan tidak pernah dihubungi oleh tim pemenangan.
Nama saya itu dimasukkan saja.
Jadi kami DPP berpegang pada.
Pernyataan itu. Ya, apa yang disampaikan oleh kader kami ini.
Jadi itu tidak benar.
Jadi kalau kemudian misalnya Banten juga.
Misalnya Pak Wahidin nanti.
Misalnya mengambil jalan.
Sama seperti Kang Deddy Miswar itu anomali.
Berarti ada juga Karena di Jawa Barat.
Karena di Jawa Barat itu hampir 97.
DPD Jawa Barat itu ingin.
Agar nanti DPP memutuskan.
Kita dukung Pak Prabowo ini sudah kita dukung.
Kang Deddy itu kan bagian dari.
Pengurus di DPD Jawa Barat.
Jadi anomali begitu ya, termasuk di Banten juga anomali.
Ini agak anomali, tapi kalau misalnya di Sulawesi Utara.
Nanti misalnya atau di NTT.
Atau di Papua misalnya, atau di Sumatera Utara lah.
Kita mendukung Pak Jokowi saja.
Itu sesuai memang.
Politik aliran di sana itu memang.
Mereka lebih dekat kecenderungan pilihan politiknya itu.
Politik mereka itu lebih dekat.
Ke Pak Jokowi. Potret keinginan.
Politik mereka itu lebih dekat ke Pak Jokowi.
Dibanding Pak Prabowo misalnya.
Tapi begini, di daerah-daerah memang.
Kuat sekali, Demokrat akan.
Memaksimalkan di situ. Sama seperti contohnya.
Begini, di Sumatera Barat.
Sulit sekali jual Pak Jokowi itu, pasti itu.
Di mana, Sumatera Barat ya? Di Sumatera Barat.
Tapi menjual Pak Prabowo itu.
Gampang sekali di sana. Ya, karena konstituen juga ada di sana.
Persis mesin partai kami nanti.
Di Sumatera Barat itu akan full.
Kerjanya itu untuk memenangkan Pak Prabowo.
Pak Jokowi sulit sekali dijual di sana itu.
Artinya kalau begitu Demokrat susah dong.
Karena semua partai kan pasti bisa saja.
Beralasan yang sama begitu ketika DPD misalnya.
Partai A di Provinsi Sulawesi Utara.
Misalnya lebih condong ke mana?
Terkait persoalan pilpres dan pileg ini.
Nanti itu akan ada di pidato Pak SBY.
Tanggal 17 September. Yang kedua.
Yang kedua, yang kedua.
Saya tidak jemu-jemu mengatakan ini.
Baru ditetapkan tanggal 20 September nanti.
Sesudah itu baru ada kerja 8 bulan.
Sampai finishnya 17 April 2019.
Dalam rentang waktu 8 bulan itulah.
Pelan-pelan nanti ini.
Partai itu akan bekerja lah.
Menertibkan mesin kami di bawah ini.
Proses menawarkan hati mereka ini.
Menawarkan pikiran mereka ini.
Akan kami kerjakan. Kalau katanya politik.
Setengah hati enggak lah, politiknya yang tidak pakai hati.
Kan itu dia.
Hati ini kan pakai pikiran ini.
Pikiran kami sepenuhnya.
Itu ke Pak Prabowo Sandi.
Karena politik kan pakai kerja-kerja.
Kan kerja-kerja itu kan pakai pikiran.
Oke baik, Bang Ruhut masih tersambung.
Nanti kita jeda terlebih dahulu.
Saya akan ke Bang Ruth menjawab.
Apa yang kemudian dijawab oleh Bang Jansen tadi.
Mengenai sejumlah kader ataupun.
Tertentu yang mengatakan Demokrat ini main politik.
Dua kaki atau berstrategi. Nanti.
Bang Ruhut, kita jeda terlebih dahulu.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Oke, saya masih bersama dengan Bang Jansen Sitindaon.
Ketua DPP Partai Demokrat dan juga Mas Ari Nur Cahyo.
Pengamat politik dari para sindikat.
Sayangnya Bang Ruhut Sitompul terputus.
Sambungan teleponnya, saya ingin langsung ke Mas Ari.
Sekarang Mas Ari, ada.
Terbaru ini ada dispensasi. Tadi.
Bang Jansen sudah katakan ada beberapa DPD DPD.
Yang kemudian ternyata lebih condong ke Jokowi.
Dan sebagainya karena beberapa alasan.
Untuk bentuk-bentuk dispensasi seperti ini.
Ini cukup baru sebenarnya, Mas Ari.
ini bagaimana anda melihatnya apakah ini juga bisa
Berpengaruh kepada DPD DPD yang lain dari Partai Demokrat.
Nantinya? Ya, pemberian dispensasi.
Ini juga mengisyaratkan bahwa sikap DPP.
Itu tidak tegas terhadap.
Katakanlah insubordinasi terhadap pilihan.
Partai kepada Pak Prabowo.
Kalau kita lihat kalau mengapa ini.
Kemudian yang muncul, saya waktu itu saya sudah.
Duga ketika sikap terhadap.
Insubordinasi ini bagaimana?
Disikapi DPP. Ketika sikapnya.
Melunak itu kita baca sebenarnya.
Partai Demokrat ini kalau bahasa
Publik adalah main dua kaki kalau bahasa bahasa.
Mencoba menjaga harmoni atau.
Sikapnya mirip seperti 2004.
Dia netral sebenarnya. Mencoba.
Netral itu berbeda dengan bentuk.
Lain ada di dua sisi.
Nah, ketika itu melunak.
Tapi ketika sikap tegas itu kan yang.
Diharapkan sebenarnya kalau mau jujur.
Pak Prabowo dan partai koalisi.
Di sana mengatakan ya kalau sikap tegas.
Seluruh mesin partai harusnya kepada.
Pak Prabowo. Ini kan kalau begini kan.
Sebenarnya secara legal formal itu.
Ada di koalisi Prabowo, tetapi seakan-akan.
Separuh mesin partai itu digerakkan.
Untuk memenangkan Pak Jokowi. Nah, ini kan.
Nampak sekali Partai Demokrat jadi siapa pun.
Pemenangnya nanti baik Pak Jokowi atau Akan ada di dua kubu.
Mereka punya saham politik.
Yang bisa diuntungkan untuk sebenarnya utama partai.
Kepentingan Partai Demokrat adalah bagaimana.
Memenangkan pileg atau membeli elektabilitas.
Cukup signifikan di pemilu legislatif.
Oke baik, Bang Ruhut tersambung lagi, selamat malam.
Baik, Bang Ruhut, halo.
Oke baik, Bang Ruhut gimana?
Ada tadi kalau kata Mas Ari dari para sindikat mengatakan.
Ini Demokrat sedang main saham.
Di dua kubu ini agar kemudian.
Nanti ketika siapa pun yang menang ada.
Politik di sana. Apakah Anda juga melihat bahwa
Demokrat kali ini berstrategi main di dua kubu.
Kubu Pak Jokowi juga ada di sana.
Karena sejumlah gubernur dan juga kader-kader.
Ada di sana atau bagaimana?
Enggak lah, enggak benar itu. Ini kadang-kadang.
Para sindikat ini.
Mana ada itu?
Karena Pak Prabowo udah sempat.
Dan hope-nya tahunya tidak terjadi.
Jadilah apa yang namanya.
Oke, jadi itu akar masalahnya menurut Bang Ruhut ya?
Faktanya cerita mengenai 500 M itu.
Ya, cerita mengenai 500 M itu.
Dua partai yang terima duit kata.
Juga nggak melaporkan dia.
Jadi udahlah, jangan ada.
Dusta di antara kita. Ayo, apalagi?
Oke, kalau kemudian, apalagi ini ditantangin terus nih.
Apa? Oke Bang Ruhut.
Kalau kemudian sekarang ada nama nama.
Kader-kader Demokrat atau bahkan
Demokrat memberikan dispensasi bagi sejumlah
DPD. Anda melihat ini bagaimana, Bang Ruhut?
Ataukah ini memang.
Potensi bahwa suara Demokrat.
Tidak ikut dari suara DPP.
Untuk mendukung Pak Prabowo Sandi?
Memang Demokrat itu sudah pecah.

Jadi mengenai kader-kader andalan.
Saya yang tahu siapa mereka.
Saudara Ferdinand Hutahaean.
Kan baru kemarin di Demokrat.
Saya kan udah 10 tahun.
Mereka itu orang-orang baik.
Tapi kurang kasih sayang itu aja kok.
Jangan ada dusta di antara kita.
Aku nih udah di Trans TV nih, Bos.
Baik, baik, Bang Ruhut.
Saya sambil menunggu Bang Ru juga, saya ingin ke Bang Jansen.
Untuk melihat seperti apa ke depan.
Politik dari Partai Demokrat.
Praktik politiknya seperti apa untuk.
Prabowo Sandi dengan fakta.
Politik tadi sudah kita paparkan.
Bersama ada kader unggulan yang
Kemudian tidak mendukung gubernur-gubernur.
Tadi juga Bang Ruhut.
Sempat menyinggung dan juga lagi-lagi.
Publik masih berpersepsi bahwa.
Demokrat setengah hati, bagaimana, Bang?
Yang pertama mungkin perlu saya luruskan apa yang disampaikan.
Bang Ruhut tadi ya. Jadi.
Bedanya saya dengan Bang Ruhut ini cuma.
1,5 tahun aja di Demokrat.
Saya ini sudah 8,5 tahun. Bahkan sampai.
Sudah mau 9 tahun jadi kader begitu.
Tapi dulu memang aktifnya.
Di istana, saya dulu asisten hukumnya.
Yang kedua begini.
Saya sih ingin melihat dari persoalan ini ya.
Kita masuk kepada.
Keadapan baru politik, apa, Bang Reinhardt.
Jadi begini maksud saya.
Kepala-kepala daerah setingkat.
Gubernur atau bupati itu kan dipilih rakyat.
Untuk membangun daerahnya kan.
Menurut saya sebenarnya kepala-kepala.
Daerah itu biarlah mereka fokus.
Membangun wilayahnya saja.
Membangun daerahnya saja.
Karena memang mandat yang mereka terima dari rakyat itu untuk
Itu. Jangan kemudian kita tarik-tarik.
Karena siapa pun presiden yang terpilih.
Nanti itu adalah presiden kepala kepala.
Daerah itu. Jadi mungkin.
Ya, dari polemik ini, dari kejadian ini.
Dari proses apa namanya.
Tim Pak Jokowi ini melakukan prospek.
Kepada kepala-kepala daerah Partai Demokrat.
Karena yang mereka prospek ini kan kepala-kepala daerah kami nih kan.
Karena mereka memang melihat ruang.
Kemarin afiliasi politik DPD ini.
Atau gubernur ini selaku.
Kapasitas saya selaku ketua DPD Demokrat.
Ke Jokowi misalnya, kan mereka datang mendekati ini.
Menurut kami mungkin KPU harus.
Perlu buat regulasi yang baru.
Jadi kepala-kepala daerah ini.
Biar aja fokus membangun daerahnya masing-masing.
Tidak usah ikut-ikutan.
Yang kedua begini.
Sikap Partai Demokrat di Pilpres 2019 ini kan sudah jelas.
Kami itu mendukung Prabowo Sandi.
Kami sudah kawin dengan Prabowo Sandi.
Sudah berumah tangga dengan Prabowo Sandi.
Harapan kami memang.
Tim Pak Jokowi ini nggak perlu lagi lah mengganggu ganggu.
Kalau istilah sekarang ini kan mereka jadi pelakor politik.
Ini dalam tanda kutip kan.
Tapi kalau diganggu mau juga gimana?
Bukan, pengganggunya tetap yang salah. Oh gitu.
Ya kan udah jelas kawinnya ini.
Beda halnya kita Sangat cantik ini.
Beda halnya kita belum ijab kabul.
Belum melakukan proses catatan sipil.
Ini kan udah kawin sah ini.
Jadi jangan diganggu-ganggu lagi.
Yang ketiga begini.
Kalau kaitannya misalnya dengan judul kita ini.
Demokrat setengah hati misalnya ya.
Buat kami agar kader-kader ini.
Kembali sepenuh hati.
Pak Prabowo juga menurut kami.
Mas Sandi juga menurut kami penting juga.
Mendekati atau lebih.
Apalah, lebih hangat lah dengan kader-kader.
Persoalan sentuhan kan. Saya katakan tadi kalau
Pikiran, kalau sikap resmi partai.
Sudah ke Prabowo Sandi.
Di beberapa tempat itu hatinya kebetulan.
Masih ke Pak Jokowi.
Bagus juga mereka ini muncul sekarang sehingga 8 bulan.
Ke depan Pak Prabowo atau
Sandi itu bisalah melakukan proses.
Pendekatan hati ke hati ke mereka ini.
Orang tuh hatinya masih setengah aja ini.
Kan yang ke Pak Jokowi.
Gampang lah itu melengkapi yang setengah ini.
Biar kembali sempurna kan. Oke, yang jelas.
Kalau tadi dibilang setengah hati.
Tadi dibantah, ini yang ngomong setengah hati.
Sudah hadir sekarang ada Bang Ruhut.
Mungkin Bang Ruhut bisa perjelas lagi dari beberapa rentetan.
Kita lihat hari Jumat tidak ada perwakilan Partai.
Demokrat sudah dijawab oleh Bang Jansen.
Karena sibuk mengurus internal partai ya Bang ya?
Ada juga pertemuan.
Para jubiran tidak ada juga.
Bang Ruhut bisa lebih punya perspektif.
Yang lain karena merupakan bekas kader.
Yang tidak kena dispensasi sayangnya begitu.
Karena ada dispensasi sekarang, Bang Ruhut gimana?
Ini Tindaon ini anak muda.
Tapi udah mulai berbohong.
Dengar nggak tadi semua rakyat Indonesia?
Saya udah 9 tahun di Demokrat.
Beda sama Bang Ruhut 1,5 tahun.
Tapi saya kerja di istana.
Makan gaji dong.
Boleh nggak ikut di partai politik?
Udahlah, jangan bohong. Sudah 8,5 tahun.
Andi Arief juga baru masuk.

2014 kok.
AHY baru kemarin.
Setelah dia pensiun mayor.
Ya, Bang. Jadi jangan nanti lama-lama.
udah tujuh belas tahun
Dasrul Jabar. Udah 17.
Oke, kalau itu Kalau itu urusan partai. Ini rakyat cerdas.
Begini, kalau kita kembali ke topik Bang Ruhut, bagaimana?
Jadi Tindaon ini.
Sekjen PDI Perjuangan.
Janganlah rayu, janganlah ini.
Seperti tadi Tindaon, tapi yang ngomong nih Ferdinand.
Kalau abang ingin masuk ke perdebatan itu.
Kalau Hasto itu saya bisa tunjukkan evidence bukti tertulis.
Dia mengatakan kami membentuk tim khusus.
Untuk mendekati kader-kader Demokrat ini.
Khusus artinya apa? Sistematis.
Ada prospek, ada penawaran.
Itu salah, Bang.
Secara konsep etika hubungan kepartaian.
Apa yang dilakukan oleh Hasto itu tidak tepat.
Kalau kita ingin masuk ke etik ya.
Jadi Hasto itu sangat menjunjung etika.
Sekarang gini deh.
Kalau kita ikut jalan pemikiran.
Tindaon karena dirayu sama Hasto.
Kalau ada kasih sayang.
Bang kalian ini sedang berkuasa.
Jadi abang ini seakan-akan menihilkan.
Kalau Pak Jokowi dan timnya ini sedang berkuasa.
Narasi penguasa ini banyak.
Nawarkan hal hal yang berbau ketakutan itu bisa.
Karena abang yang duluan nyerang.
Saya juru bicara SBY 10 tahun.
Saya berkuasa 10 tahun.
Nggak pernah kita rayu-rayu partai lain.
Persis, itulah etika kita dulu.
Apalagi mereka juga begitu.
Jadi abang mengatakan mereka ini sekarang lebih beretika dari kita.
Tiap hari di TV.
Roy Suryo tidak mengembalikan aset.
Bahkan ini kalau Pak SBY nonton.
Pak SBY, mau Demokrat ini bagus.
Rusak citra Partai Demokrat. Sedih.
Itu minggu depan sudah kita putuskan. Itu minggu depan sudah kita buat putusan terkait itu.
Kita kembali lagi ke topiknya.
ini mengenai demokrat di pilpres dua ribu sembilan belas
Ada beberapa kader yang kemudian masuk ke sana.
Masuk ke nyebrang ke Pak Jokowi.
Ini sudah dibaca sama Bang Ruhut.
Atau sebenarnya Bang Ruhut juga kaget ada nama nama lain ini?
Aku nggak kaget, yang kaget Demokrat.
Dia berapa kali ketemu dengan Pak Luhut Binsar Panjaitan.
Nanti Pak Luhut juga mereka salahin.
Hasto udah disalahin.
Janganlah. Kader itu kalau nggak.
TGB sama juga kan?
Hasil kerja-kerja Pak SBY di NTB.
Sampai dia bilang 3 juta.
Warga yang punya hak pilih akan saya kasih buat Pak Jokowi.
Pak Jokowi itu sudah dirasakan.
Begitu juga sekarang.
Belum lagi, Bos.
Kalau itu nggak benar Bang Banten.
Banten katanya Kita sudah konfirmasi. Belum? Tidak benar.
Dulu Demis bilang nggak benar.
Sulawesi Utara juga.
Udah itu tadi bilang kalau di Sumatera Barat coba.
Bersama Bravo 5 akan masuk ke Sumatera. Kita.
Taruhan sekarang. Saya yakin Prabowo menang.
Di Sumatera Barat.
Taruhan apa pun saya siap ke abang kalau itu.
Orang bertuhan janganlah. Persoalan.
Politik ini kalau bertuhan.
Saya juga baru pulang gereja.
Tidak tepat. Itu.
Jokowi nggak bisa menang di Sumatera Barat.
Belum tahu, Bos.
Sekarang kami Tapi yang jelas itu merupakan.
Terakhir masukan saya ke Bang Ruhut.
Johan Budi itu sekarang kader PDIP.
Suruh keluar dari istana.
Ngabalin itu kader Golkar katanya. Nggak boleh katanya tadi.
Sedangkan yang sekarang tidak ada etikanya.
Ngabalin apa di Golkar sekarang? Ya tidak, gimana? Gimana tidak di Golkar? Tidak dong. Johan Budi? Tidak. Johan Budi nyalek apa?
Dari Golkar.
Apa di istana enggak?
Gimana tidak di istana Baik, itu bukan topik kita pada hari ini. Saya katakan.
Bang Ruhut ini kan.
Jangan lepas konteks.
Itu Pak SBY kehilangan. Tidak bisa kita duduk.
Orang seperti Ruhut.
Baik, enggak ada kehilangan.
Sama sekali tidak ada. Itu di luar konteksnya lagi. Sama sekali.
Anak kemarin sore. Beda 2
Tahun aja. Itu tidak.
Lebih baik, Abang. Bang Ruhut, tenang terlebih dahulu. Yes, yes. Jokowi, yes.
Baik, Mas Ari terakhir.
Singkat saja, seperti apa nanti?
Demokrat di Pilpres 2019.
Kerja kerja politik mereka untuk Prabowo Sandi.
Maksimal atau perlu diperbaiki lagi?
Ya, ini kan perdebatan antara Bang Luhut dan Bang Jansen.
Ini sebenarnya juga terjadi pembelahan.
Partai Demokrat sampai dengan ke level bawah.
Tapi sebenarnya di level elit.
Sebenarnya kalau kita mau buka-bukaan.
Sebenarnya antara Pak Jokowi dan Pak SBY.
Kemudian Pak Prabowo sebaik baik.
Mereka saling berkomunikasi dan mereka mencari solusi.
Bagaimana pilpres dan pileg ini.
Yang baru pertama kali serta ini.
Berlangsung baik. Saya pikirnya.
Semua akan baik baik saja.
Dan sebenarnya kalau kasus ini.
Antara Pak SB dan Pak Jokowi itu sudah ada komunikasi politik.
Informasi yang dapat itu sangat konstruktif.
Mengapa sekarang Pak Prabowo juga.
Oke, nggak apa-apa dispensasi.
Sepertinya semua sudah bisa diterima.
Ini kan lobby tingkat tinggi lah, kita tahu.
Tapi di level bawah ini memang sulit.
Dua pilihan politik yang kemudian berbeda.
Oke, itu yang kemudian.
Nanti kerjanya Bang Jansen.
Dan kawan-kawan untuk bagaimana.
Menertibkan di bawahnya.
supaya betul betul maksimal di pilpres dua ribu sembilan belas
Untuk mendukung Prabowo Sandi secara di juri.
Sudah dukung ya begitu Bang Jansen ya.
Dan akan maksimal, oke? Akan all out ya?
Akan all out. Pikiran, hati kita juga.
Nanti akan sepenuhnya.
Dan Partai Demokrat harus.
Mendisiplinkan kadernya. Oke. Itu yang penting. Ini cintanya.
Partai Demokrat memang buat Prabowo.
Tapi hatinya untuk Pak Jokowi.
Seadanya saja, persaudaraan.
Dan kepentingan bangsa yang utama. Betul, betul. Oke, baik.
Terima kasih. Sayang sekali kita selesai sampai di sini.
Bang Ruhut, terima kasih sudah menyempatkan hadir.
Di studio, Mas Ari terima kasih.
Bang Jansen, terima kasih. Prime News akan segera kembali.
Dengan sejumlah informasi lain, tetaplah bersama kami.
di video selanjutnya